Ya, wacana duet Jusuf Kalla dan Agus Harimurti Yudhoyono untuk Pilpres 2019 memang terus didengungkan di internal Partai Demokrat.
Namun belakangan juga terlihat Yusuf Kala dan Anies Baswedan justru menunjukkan kemesraan saat menghadiri acara dua ormas Islam, NU dan Muhammadiyah.
Partai Demokrat sedang menggodok duet Jusuf Kalla, Agus Harimurti Yudhoyono.
Meski demikian, mereka juga mempertimbangkan opsi menduetkan Anies Baswedan dengan AHY untuk Pilpres 2019.
2 hari belakangan Anies terlihat akrab dengan Wapres Jusuf Kalla.
Wapres JK menggandeng Anies Baswedan bertemu dua ormas Islam terbesar, NU dan Muhammadiyah.
JK juga hadir bersama Anies di pertemuan ulama internasional.
Dikutip dari detik.com, Kadif Advokasi dan Bantuan Hukum DPP Partai Demokrat, Ferdinand Hutahaean,
Menanggapi soal kedekatan.
JK dengan Anies belakangan ini.
Partai Demokrat mengaku tidak terlalu khawatir kedekatan itu berimbas pada gagalnya duet JK AHY.
Melihat kemesraan JK bersama Anies, petinggi partai koalisi pendukung Jokowi menilai
Hal ini bukan manuver untuk mendorong Anies sebagai capres 2019.
Sekjen Partai Nasdem, Joni Plate menilai Anies Baswedan bukan ancaman Jokowi.
Mengingat Anies belum memiliki tiket dari partai untuk maju sebagai capres 2019.
Calon belum bisa menjadi ancaman.
Kita tunggu siapa yang akan menjadi calon.
Ancamannya datang dari mana?
Ancamannya akan datang dari konsep-konsepnya yang hebat.
Ya bagus dong Pak JK bawa Pak Anies sebagai gubernur DKI ke mana-mana.
Karena keberhasilan Pak Joko Widodo juga ditentukan oleh keberhasilan gubernur-gubernur.
Termasuk Gubernur Jakarta.
Nah, kami menyambut dengan baik.
Jangan sampai ada relasi antar hierarki negara ini buruk.
Sementara Bendahara Fraksi PDI Perjuangan,
Alex Indra Lukman menganggap kedekatan Yusuf Kala dan Anies sebagai hal yang wajar.
Jusuf Kalla menjalankan fungsinya sebagai wakil presiden.
Berdampingan dengan pejabat publik dalam menghadiri beberapa acara resmi.
Baik, langsung saja kami akan mengulasnya malam hari ini tentang menebak langkah politik Jusuf Kalla.
Kita sudah bersama dengan narasumber malam ini Ferdinand Hutahaean.
Kadif Advokasi dan Hukum DPP.
Partai Demokrat.
Bang Ferdinand, terima kasih sudah hadir.
Di Prime News ada Aceh Hasan, Ketua DPP Golkar.
Selamat malam, Bang Aceh.
Dan kemudian ada Nyarwi Ahmad.
Yang merupakan Direktur Presidential Studies di Code UGM ya.
Bang Nyarwi, terima kasih sudah hadir.
Kita berbicara tentang menebak arah politik JK.
Kenapa menjadi kemudian tiba tiba menjadi sorotannya kepada Yusuf Kala?
Karena beberapa waktu terakhir dengan kunjungannya ke Partai Demokrat ya.
Yang disebut warna bajunya pun sama.
Kode-kode gestur politik begitu ya.
Lalu kemudian hari ini menjadi sorotan juga ketika bersama dengan Anies Baswedan ya.
Kalau tidak salah 2 hari terakhir ini.
Bahkan ada kemudian celetukan dari Ketua Umum PAN, Gubernur Indonesia ya.
Bukan gubernur Bank Indonesia, tapi gubernur Indonesia.
Mungkin Bang Nyarwi bisa memberikan perspektif dulu.
Apakah berlebihan saja nih media melihatnya bahwa Pak JK cuma ke Demokrat hanya silaturahmi biasa?
Kemudian dengan Pak Anies.
yang memang seharusnya begitu
Wakil presiden dengan gubernur.
Ataukah sebenarnya memang Pak JK juga sedang
Kalau kata bahasa langsungnya itu beroperasi secara politik menuju 2019.
Atau bagaimana Anda melihatnya?
Pak JK ini kan tokoh politik nasional yang sudah lama ya.
Di Golkar pernah jadi ketua umum juga.
Terus kemudian apa namanya?
Pengaruh politiknya ya.
Di berbagai organisasi itu tidak hanya di Golkar.
Menyebar ke mana-mana.
Beliau yang paling sentral kan beliau ini wapresnya Pak Jokowi hari ini. Ya kan?
Jadi apa pun yang beliau lakukan.
Itu kemudian orang akan menebak nebak dan berpikir.
Pak JK ini mau ke mana ceritanya.
Masih dengan Pak Jokowi atau sedang menumbuhkan sesuatu yang baru?
Bisa ke arah sana ya?
Dugaan-dugaan itu memungkinkan.
Gerak Pak JK.
Meskipun wakil presiden Pak Jokowi ya.
Gerak Pak JK ini pada akhirnya kan membuat.
Peta dukungan koalisi yang selama ini.
Orang berpikir hanya.
Ke Pak Prabowo atau ke Pak Jokowi.
Lama-lama orang berpikir.
Pak JK ini jangan-jangan sedang.
Tapi kita tidak sedang berpikir begitu.
Kita perlu melihat.
Itu yang dilakukan oleh.
Kalau berpikir begitu apakah salah?
Oh, tidak salah.
Tapi yang jelas.
Kita harus bedakan fenomena di level elektorat.
Saya harus mempertegas di sini.
Kalau kita menganalisis atau melihat perilaku elit.
Kadangkala tidak semuanya.
Itu langsung linear ke elektorat.
Karena kalau di dalam marketing politik itu.
Saya kebetulan belajar marketing politik.
Kan ada berbagai jenis pasar politik.
Salah satunya kan pemilih.
Di luar itu juga ada internal party member.
Aktivisnya dan lain-lain.
Gerak Pak JK pada akhirnya tentu saja.
Pada akhirnya orang berpikir.
Ataupun pemilihnya juga mikir-mikir.
Makanya wajar jika kemudian ada temannya Pak Ferdinand ngomong.
Ini internal partai kita sepakat.
Kalau sudah larinya ke AHY dan JK misalnya.
Pada akhirnya begitu.
Ya wajar gitu.
Tapi juga di
Menurut informasi polling di internal DPP Demokrat.
Informasinya begitu ya.
Tapi nanti kita sebelum ke Bang Ferdinand.
Bagaimana Anda melihatnya itu?
Ya, tapi kan itu internal.
Tadi saya katakan pasar politik di dalam.
Misalnya internal partai.
Tapi yang internal partai yang lain berapa persen?
Gerak elit sendiri.
Itu juga harus dibarengi istilahnya.
Mereka harus memperhitungkan daya dukung di masing masing internal.
Jadi orang selama ini hanya berpikir hanya koalisi partai itu antar elit.
Ketua umum atau siapa.
Padahal di bawahnya kan juga ada banyak faksi faksi.
Ketika ini bergerak ke sini, di bawahnya belum tentu linier kan, ikuti menggerak.
Itu internal party member.
Yang kedua elektoratnya bagaimana?
Belum lagi misalnya sekarang lagi rame.
Yang orang tidak suka gabung partai.
Tapi kalau diajak dukung tokoh itu pada suka.
Ini juga harus dilihat. Bahkan Banyak.
Nah, seperti itu.
Itu harus dilihat gitu.
Ya itu kira-kira.
Belum ada yang lain juga masih ada gitu.
Kalau beberapa kali ini sebenarnya kita apa namanya sudah beberapa kali mengundang Golkar ya.
Tapi mungkin baru Bang Aceh bisa hadir hari ini.
Karena menariknya begini.
Ketika bertemu dengan Pak SBY.
Dan juga Mas Agus Harimurti dari Demokrat.
Beberapa orang juga membacanya.
Ini sinyal sinyal untuk menduetkan.
Bahkan internal Demokrat juga sudah mulai pasang profil picture.
Sosok JK AHY digabungkan begitu kan.
Kemudian sekarang hari ini justru Pak JK rajin betul.
Dengan Pak Anies Baswedan ke mana mana.
Bahkan ada guyonan.
Tapi kalau soal menebak arah politik Pak JK.
Pak JK ini kan masih di Golkar ya.
Nah, apakah kemudian ini bagian dari faksi di dalam Golkar?
Yang bisa saja berubah nanti.
Pilihan politiknya di 2019 tidak lagi mendukung Pak Jokowi.
Adakah suara di internal Golkar yang kemungkinan bisa keluar dari Pak Jokowi seperti itu?
Pertama saya melihatnya bahwa.
Apa yang dilakukan dengan tawaran koalisi.
Menurut saya ini salah satu cara yang cerdas.
Cara cerdas kenapa?
Yang dilakukan oleh Partai Demokrat ya.
Karena bagaimanapun Partai Demokrat sebagai partai penyeimbang.
Yang belum menentukan sikapnya secara resmi.
Akan mendukung ke siapa.
Dengan melakukan ya bagian dari test the water lah gitu ya.
Dan selalu yang dikedepankan adalah Bung Ahy.
Saya nggak tahu nyebutnya bagi apa.
AHY gitu ya.
Nah, ketika ada Pak JK.
Di saatnya momennya tepat ketika Pak JK.
Dinilai oleh sebagian pihak.
Akan maju lagi menjadi cawapres.
Dan keputusan MK menyatakan bahwa.
Apa namanya, tidak boleh.
Kemudian didorong-dorong untuk.
Nyapres gitu kan.
Dan ini disambut dengan cepat gitu.
Oleh Demokrat gitu ya.
Jadi kurang lebih ini terkait momentum.
Putusan MK yang menolak.
Ini bagian dari proses dinamika.
Yang telah dimainkan dengan baik oleh.
Saya kira kita mengapresiasi itu.
Nah, ketika menyebutkan kata Pak JK.
Itu kan artinya bahwa.
Lo mau nggak nih?
pak jk kan golkar
Kan Golkar.
Nah, kami ini juga.
Kalau kita gabung cukup loh.
Sinyal mengajak Golkar.
Untuk koalisi ya.
Tentu buat kami.
Ya buat kami.
Kami sangat terhormat sekali.
Kalau kader senior kami.
Pak JK gitu ya.
Diminta untuk capres.
Kami ada mekanisme internal.
Yang tidak memungkinkan.
Buat kami untuk.
Pindah ke lain hati.
Tidak memungkinkan kami untuk.
Oh, Demokrat masih berharap berarti.
Untuk memungkinkan kami.
masih ada satu bulan ya
Iya, masih satu bulan.
Jadi kami tetap akan konsisten.
Untuk mendukung Pak Jokowi sebagai capres.
Dan sebelumnya juga Pak JK.
Sebelum bertemu dengan.
Pak Erlangga kemarin sore.
Beliau juga mengatakan bahwa.
Ya kami akan tetap akan konsisten.
Untuk mendukung Pak Jokowi sebagai capres 2024.
Apakah ini artinya
Demokrat sudah ditolak sejak awal.
nanti kita akan lanjutkan
Setelah jeda berikut. Tapi kita
Kita nanti juga akan mengulas sedikit.
Di tahun 2000.
Pak JK juga tiba tiba bergabung.
Dengan Pak SBY.
Padahal saat itu tidak mewakili Golkar ya.
Setelah jeda berikut.
Tetaplah bersama kami di Prime News. Di internal.
Informasi bahwa ada polling internal 90%.
Kemudian makin beredar juga disebut informasinya beredar di internal Demokrat ada wacana.
Ini? Apakah benar tadi sebenarnya kalau menurut Golkar ini langkah cerdas dari Demokrat untuk menonjolkan nama AHY di mana-mana?
Jadi begini ya, saya harus jelaskan supaya tidak menjadi spekulasi atau isu.
Bahwa memang nama Pak JK ini kemudian muncul semakin deras pasca keputusan Mahkamah Konstitusi yang menolak gugatan kawan-kawan kita yang mengajukan JR terhadap posisi cawapres berturut-turut.
Kawan-kawan kita ini maksudnya memang dari
Kita anggap kawan-kawan sipil lah mereka.
Jadi bukan dari Demokrat ya? Bukan, tidak sama bukan relawan Demokrat juga ya?
Bukan, sama sekali tidak.
Tetapi kita melihat bahwa selama ini terjadi kebuntuan politik di tengah masyarakat.
Bahwa pasca pangsa pasar capres cawapres ini selalu didominasi oleh dua nama, Jokowi dan Prabowo ya.
Tidak berkembang, bahkan kita lihat elektabilitas keduanya segitu-segitu saja, tidak bertumbuh.
Akhirnya apa? Kesimpulan kita dari berbagai macam lembaga survei itu memang publik sedang menginginkan sesuatu yang baru.
Nah, entah siapa yang baru ini kita juga belum.
namanya tokoh lain
Muncul nama Pak JK ini kemarin ketika Mahkamah Konstitusi menolak gugatan karena memang legal standingnya tidak memenuhi.
Kita berpikir bagaimana kalau kita munculkan ini.
Kemudian aspirasi itu muncul dari kader kita di bawah ya.
Maksudnya memunculkan nama Pak JK sebagai tokoh alternatif tadi?
itu ya dari kader kader kita di bawah
Nama lain selain Jokowi Prabowo.
Ada beberapa nama, ada Pak Jokowi juga ada Pak Prabowo juga ada.
Karena opsi kita terhadap dua sosok ini juga masih terbuka ya.
Jadi sampai sekarang belum ada opsi kita.
Yang tertutup di mana pun.
Namun memang saya juga harus klarifikasi tadi.
Polling di internal kita itu bukan menyetujui JK AHY.
Menginginkan terbentuknya poros baru.
Amanatnya kepada Dewan Pimpinan Pusat adalah supaya DPP itu menginisiasi pembentukan poros baru.
Dan ini memang salah satu mekanisme yang dilakukan oleh ketua umum kami untuk menyerap aspirasi kadernya.
Dilakukan di Jakarta, dilakukan di Jawa Barat.
Kemarin kami lakukan Jawa Barat.
Dalam waktu dekat juga kami akan turun ke Jawa Tengah dan Jawa Timur.
Untuk melakukan hal yang sama supaya kami tahu persis aspirasi kader kami ini maunya ke mana.
Dan ini juga lah yang membuat kami belum menentukan sikap sampai sekarang.
Tapi kalau dilihat dari beberapa internal Demokrat atau elit Demokrat yang juga sudah memasang figur JK, AHY.
Kemudian ada polling tersebut sebagai untuk poros baru. Sekali. Jadi.
Apakah menguat ke sana?
Kami memang mengakui bahwa kader kami banyak ya.
Ada beberapa nama opsi lain termasuk Anies Baswedan.
Khairul Tanjung AHY.
Ada beberapa nama yang muncul.
Tetapi memang kemarin deras sekali aspirasi dari bawah itu yang kita terima untuk mendukung Pak JK.
Karena bukan punya tidak punya latar belakang.
Ada latar belakangnya.
Pertama bahwa Pak JK ini pernah bersama sama dengan Pak SBY ya.
Ini juga dianggap representasi dari Jawa non Jawa.
Segala macam lah ya dikaitkan terkait ini.
Aspirasi tersebut ditampung oleh ketua umum kami Pak SBY.
Dan beliau menyampaikan ke kami bahwa oke, kita tampung ini aspirasi.
Tapi realitas politiknya seperti apa?
Kalau misalnya JK AHY terus ada nama tadi yang lain misalnya.
Beberapa nama yang lainnya.
Mereka ini kan bukan figur figur atau anggota partai politik.
Sementara untuk berkoalisi kan memang Demokrat membutuhkan suara.
Kita sangat paham betul ya.
Kita paham betul.
Akan tetapi kita tidak ingin patah.
Patah duluan melihat itu.
Karena di dalam politik segala kemungkinan itu sangat mungkin terjadi.
Apa pun masih bisa terjadi.
Bahkan kita terus juga kan.
Kita.
Di luar MK.
Tetapi kita realitas politik juga kita cermati di koalisinya Pak Jokowi.
Sampai sekarang Pak Jokowi kan tidak.
Saya tidak ingin menyebut tidak berani.
Tetapi sampai saat ini Pak Jokowi belum juga menyatakan akan berpasangan dengan siapa.
Sementara di internalnya kita tahu ada beberapa tokoh yang juga sangat berhasrat mendampingi Pak Jokowi ya.
Jadi dari sini kita melihat.
Ada kemungkinan-kemungkinan nanti yang terjadi pasca Pak Jokowi menetapkan wakilnya siapa.
Jadi kita terus menunggu dan membangun komunikasi.
bukan kita membangun komunikasi
Sinyal dengan Golkar tadi misalnya Pak JK misalnya.
Kemudian ada beberapa yang cukup kuat di situ kan.
Yang mendorong Pak JK AHY misalnya.
Tapi Pak JK ini kan kemudian representasi misalnya salah satu bagian dari Golkar.
Tapi Golkar secara umum kan sudah menyebut tadi.
Maaf, kami sudah tetap bersama Pak.
Partai Golkar kami hormati sampai sekarang.
Memang mekanisme Munas menyatakan bahwa akan mendukung.
Tetapi kan Munas masih bisa dilakukan lagi.
Dalam politik semua kemungkinan itu bisa terjadi.
Sehingga bahwa Partai Demokrat.
Dorong-dorong dari luar, dorong-dorong yang di dalam Munas nih.
Tetapi bisa saja justru nanti Partai Demokrat juga ternyata mendukung Pak Jokowi.
Ya kita di Krakatau juga.
Bisa juga nanti mendukung Pak Prabowo.
Tetapi memang arus dari bawah dari kader kami itu.
Kami harus menyatakan bahwa memang berharap DPP itu bisa menginisiasi pembentukan.
Poros baru tidak ke Pak Jokowi, tidak ke Pak Prabowo.
Tetapi itu kan harapan aspirasi yang belum tentu bisa diwujudkan.
Karena ada hambatan besar, barrier besar, yaitu presidensial threshold 20% itu.
Bang Nyarwi, mungkin Anda bisa sedikit menarik kesimpulannya.
Dari penjelasan Bang Aci dari Golkar dan juga Bang Ferdinand dari Demokrat.
Sebenarnya soal JK AHY, Anies AHY ini lebih kepada upaya Demokrat mencari sosok apa namanya figur baru di luar nama Joko Widodo dan Prabowo.
Atau lebih kepada ingin memunculkan nama AHY saja?
Saya yang pilih, saya melihat yang terakhir itu.
Untuk apa? Untuk apa? Untuk kotel efek kepada Demokrat kah atau bagaimana?
Ahy ini kan produk, mohon maaf saya sebut mungkin Bang Ferdinand kurang berkenan, masih setengah jadi.
Tapi barang setengah jadi kan bisa sesuatu yang menjadi sangat luar biasa.
Bisa jadi stuck.
Oh, bisa jadi stuck ya.
Bisa jadi luar biasa.
Ya, tapi mungkin ada target jangka pendek, jangka panjang ya.
Dalam marketing politik kan selalu butuh waktu dan di situ bisa diukur kan.
Sejauh mana dia laku di pasar istilahnya.
Kalau misalnya untuk melihat peluang apakah di Indonesia ini kan sebenarnya kita bisa lihat koalisi capres cawapres itu seperti kita ini partai juga kuat tapi sedang tumbuh ya.
Dibilang kuat-kuat amat mungkin jauh dibandingkan Eropa Barat ya.
Tapi karena partai ini sedang tumbuh juga, pada akhirnya ketergantungan ke figur kan tinggi ya.
2004 misalnya Demokrat dengan Pak SBY, dia dulu kan Partai Demokrat kecil, 2009 menguat.
Mungkin yang tetap dengan establishmentnya bagus itu Golkar kali ya, yang stabil.
Tapi partai yang lain kan terus berjuang untuk tetap stabil ya, atau bahkan berusaha untuk naik.
Nah, salah satu ketergantungan pada figur ini itu tak terhindarkan.
Karena itu partai-partai pada akhirnya kan harus meng-create figur, menjual figur.
Nah, saya menulis di desertasi saya itu ada teori namanya political magnetism.
Salah satu teori di disertasi saya bahwa elit ketika dia di arena political market, dia bisa diuji sejauh mana political magnetismnya itu punya, dia punya, dan dia akan tumbuh.
Scale itu bisa jenis jenis pasar yang bisa dia rangkul atau perluasan jaringan yang bisa dia dapat gitu.
Memang harus diuji dulu.
Dan ujian itu butuh waktu.
Makanya pasang memasang itu menurut saya juga salah satu cara.
Bahasanya Bang Aceh tadi, testing the water itu.
Testing the water untuk nama AHY.
Jadi ini bukan soal JK-nya, bukan soal Aniesnya atau nama yang lain, tapi soal nama.
Iya, saya pikir arahnya ke sana.
Jadi ini Bang Ferdinand ini cerdas juga cara.
Oke, nanti kita akan ungkap setelah jeda berikut ini kita akan munculkan karena kita membicarakan sosok JK, Jusuf Kalla dan juga membicarakan sosok Anies Baswedan.
Bagaimana sebenarnya analisis ataupun pernyataan sendiri, begitu pernyataan dari Anies Baswedan sendiri terkait ketika ditanya soal calon presiden.
Kita jeda terlebih dahulu, setelah jeda kami kembali.
Ketika nama JK kembali muncul begitu menjadi perbincangan lagi ketika akan diwacanakan ya.
Diduetkan dengan Agus Harimurti Yudhoyono, lalu langkah JK yang bersama Anies Baswedan ke beberapa tempat di 2 hari terakhir ini bersamaan begitu.
Sebenarnya bagaimana analisis tentang Yusuf Kalla? Kita kutip pernyataan seorang analis politik yang juga Direktur Eksekutif Indobarometer berikut ini.
Nomor dua sudah terjadi.
Karena beliau ingin istilahnya punya orang-orang juga.
Bagaimana beliau memainkan atau mendorong seorang Anies Baswedan yang tadinya berada di luar arena, ditawarkan kepada pihak-pihak di apa yang berkepentingan partai politik dan kemudian diambil sebagai calon. Jangan-jangan dirangkul.
Jadi intinya perbincangan saat itu menyebutkan bahwa JK dalam beberapa surveinya kalau di ranah calon presiden tidak terlalu baik, selalu tidak terlalu baik, dan itu sudah terjadi sejak 2009.
Tapi ketika menjadi kingmaker terbukti berhasil.
Salah satunya di DKI begitu sebutnya, di analisisnya seperti itu.
Tapi bagaimana sosok Anies Baswedan sendiri ketika ditanya soal calon presiden oleh beberapa media?
Berikut ini jawaban dari Anies Baswedan.
Oh, no, no. Udah.
Nah, sekarang saya ngurusi konferensi dulu ya.
Ya, bagaimana Bang, Anda lihat seperti apa? Apakah memang itu jawaban yang memang jujur?
Oh tidak sama sekali.
Tidak tertarik sama sekali.
Ataukah berharap ada harapan dikit?
Kalau jujur tidak jujur itu susah ya.
Karena kita nggak tahu itu ukurnya.
Tapi begini, ada banyak kondisi di mana politisi kadang-kadang nggak bisa mengontrol dirinya.
Dirinya dalam artian begini, ada gelombang politik yang kemudian menyeret dia ke tengah.
Menjadi aktor baru yang pada akhirnya menjadi pemain.
Dia bisa di pinggir, tapi kalau udah terseret pada arus ke tengah, dia kadang-kadang nggak bisa keluar.
Semua tahu 2000 kemarin ya, tahun berapa? 12 ya, Pak Jokowi misalnya, ketika komitmennya Pilgub DKI, toh arus politik menarik dia ke tengah.
Menjadi masuk dalam arena pilpres seperti itu.
Artinya berbagai kemungkinan terjadi, tapi kita tidak sedang memprediksi apa istilahnya, apakah lari ke sana apa tidak.
Tapi sebenarnya siapa yang menarik ke tengah itu?
Seberapa kuat gelombang itu diciptakan dan oleh siapa yang mengendalikan gelombang itu.
Penilaian dalam tanda petik, misalnya elektorat terjadi perubahan orientasi politik, kemudian internal party member.
Kemudian anggota partai ini kemudian mempengaruhi keputusan keputusan di level DPP misalnya.
Dan itu bisa merubah konstelasi arah koalisi.
Ya tentu saja ketua umum punya peran besar, tapi kadangkala di beberapa partai kan juga ada mekanisme mekanisme tertentu yang kemungkinan bisa merubah ya.
Misalnya contoh, misalnya ketua partai ini pengen jadi cawapres tidak jadi, pada akhirnya gerak politik lari ke mana lagi.
Bolanya ini kan semua bola liar kan istilahnya.
Semua bola ini saling gesek semua gitu, kira-kira gitu.
Atau poros alternatif, karena kalau disebut Pak Jokowi, Pak Prabowo, pembincangannya stuck di situ saja, seolah-olah publik.
Bukan seolah-olah, jadi menangkapnya Demokrat publik menginginkan sosok baru.
Sementara Pak JK sebagai bagian dari politisi senior di Golkar, meskipun Golkar sudah punya pilihan politik dalam Munas.
Tapi Pak JK seperti dinilai begitu bergerak menjadi kingmaker, dan kalau disebut menjadi kingmaker, analisis dari Pak Khodari tadi ya, sering kali berhasil dan mendorongkan nama Anies di Pilkada DKI.
Dan ini mungkin akan bisa terjadi lagi pada bursa Pilpres 2019 ini.
Nah, kalau Anda melihat apakah ini akan bisa cukup mampu menggoyang posisi Golkar sekarang ini yang apa namanya?
Apa namanya, di kubu Pak Joko Widodo begitu, karena melihat background juga 2009 atau 2004 begitu, meskipun Pak JK bukan menjadi calon yang diajukan oleh Golkar, tapi bersama dengan Pak SBY menjadi wakil presiden akhirnya.
Ya, saya kira konteksnya lain ya.
Konteksnya juga harus dilihat.
Konteks hari ini adalah bahwa Pak JK merupakan figur senior.
Yang masih menjadi cawapres.
Wapresnya Pak Jokowi.
Jadi oleh karena itu saya kira saya punya keyakinan bahwa Pak JK punya moral obligation gitu ya untuk bagaimana menyukseskan Pak Jokowi sampai 2000.
Oleh karena itu ketika manuver manuver politik yang dicoba dikatakanlah dalam tanda kutip digoda katakanlah oleh pihak pihak yang mencoba untuk menarik Pak JK.
Dalam permainan yang head to head dengan Pak Jokowi, saya kira Pak JK akan menyadari soal itu gitu.
Tapi sejauh ini kalau kami boleh tahu sebenarnya Pak JK di internal Golkar sendiri itu apakah sering memberikan masukan atau input-input politik, pilihan-pilihan politik untuk 2019 ataukah sama sekali tidak terlibat?
Pak JK merupakan salah satu senior yang selalu mengupdate perkembangan.
Situasi politik nasional dan memberikan masukan masukan yang sangat berharga buat kami.
Dan terakhir kemarin Pak JK bertemu dengan ketua umum kami bersilaturahmi dengan Pak JK.
Dan banyak sekali nasihat nasihat yang diberikan oleh Pak JK kepada ketua umum kami.
Dan saya kira.
Ini terkait dengan 2019 atau tidak sama sekali?
Termasuk juga saya kira soal bagaimana kita memainkan peran Partai Golkar di 2019 begitu.
Pak JK adalah senior yang sangat berpengaruh di Partai Golkar.
Tetapi tentu Partai Golkar sebagaimana yang kita tahu bahwa bukan partai yang hanya tertumpu pada satu kekuatan faksi.
Tapi ada mekanisme.
Tetapi ada mekanisme tersendiri yang memang harus dilalui oleh partai Golkar.
Walaupun sangat berpengaruh tetapi tidak kemudian otomatis mempengaruhi kebijakan.
Karena apa? Karena setiap kebijakan Partai Golkar, walaupun itu menjadi hak prerogatif ketua umum, itu kerap kali harus sesuai dengan mekanisme sistem yang berlaku di Partai Golkar.
Dukungan kita terhadap Pak Jokowi itu adalah satu proses perenungan yang panjang.
Ketika kita menghadapi berbagai macam.
Apa namanya, berbagai macam.
Tekanan dan sebagainya.
Termasuk juga setelah kita renungkan secara mendalam.
Ternyata kebijakan kebijakan Pak Jokowi memiliki kesamaan dengan cita cita yang diinginkan oleh Partai Golkar.
Oleh karena itu buat Partai Golkar tentu dukungan kami bukan hanya semata mata dukungan politik, tetapi ini juga dukungan nilai terhadap apa yang diperjuangkan oleh kita semua sebagai insan politik begitu.
Pak JK dengan segala penuh hormat kami mengatakan bahwa memang Pak JK sebagaimana.
Beliau selalu ditanya oleh media tentang apakah beliau akan maju menjadi capres dan lain sebagainya.
Nggak itu disampaikan kepada Golkar?
Misalnya keinginan maju sebagai capres atau mendorong nama tertentu sebagai figur alternatif atau mungkin mengkoreksi sebaiknya Golkar tidak mendukung Pak Jokowi.
Secara resmi Pak JK tidak pernah bicara secara eksplisit.
Misalnya beliau mau maju menjadi capres.
Kemudian atau mengendorse seseorang gitu untuk menjadi capres begitu.
Karena Pak JK juga sangat tahu bahwa tidak mudah di internal Partai Golkar.
di internal partai golkar
Untuk melakukan langkah langkah.
Untuk mengambil keputusan.
Tanpa mekanisme organisasi.
Ada berbagai macam.
Cara untuk bagaimana sebuah kebijakan.
Itu menjadi sebuah keputusan partai.
Karena ya sekali lagi.
Partai Golkar adalah partai yang memang.
Lahir dari satu mekanisme.
Bukan partai yang tertumpu pada satu kekuatan tertentu.
Bahwa apa yang dilakukan oleh Pak Jimmy.
Misalnya sekarang setelah.
Di media Anies AHY gitu.
Dari kader Demokrat ada yang begitu.
Media mengutipnya.
Itulah yang saya bilang tadi ya.
Jadi itu bukan dari Demokrat.
Itu dari sebagian kader Demokrat. Gitu.
Menampilkannya ke publik gitu ya.
Tentu dengan bahasa yang.
Kemudian orang selalu menyebut nama AHY.
Saya kira itu bagian dari proses.
Yang sah sah saja di dalam politik.
Jadi memang garis bawahnya ini lebih kepada.
Soal AHY begitu ya. Tapi pertanyaan begini kemudian.
Ketika sudah diwacanakan.
Dengan nama Pak JK. Sudah kemudian muncul lagi.
Dengan nama Anies atau dengan beberapa.
Nama yang lain atau kunjungan AHY ke berbagai tempat.
Safari politiknya ke berbagai tempat.
Naik signifikankah kenaikan?
Nama AHY ini menjadi.
Dalam elektabilitas yang baik atau tidak.
Nanti setelah jeda berikut ini kami akan.
Mengulasnya lebih lanjut.
Baik, kalau tadi kesimpulannya.
Sebenarnya garis bawahnya bukan.
Lebih kepada soal JK.
Atau lebih kepada soal Anies yang
Di endorse oleh, disebut-sebut di endorse oleh Pak JK.
Tapi lebih kepada soal nama.
AHY agar tetap muncul ke publik.
Sebagai bentuk marketing politik ya, Bang Nyarwi ya.
Tapi sejauh ini kalau boleh kita
Tanya hasilnya apakah efisien?
Apakah ada hasil yang signifikan atau tetap
Di situ-situ saja? Dari hasil.
Survei yang kita lakukan dan.
Menganalisis perbincangan publik bahwa memang.
Nama AHY itu elektabilitasnya.
Meningkat ya di bursa cawapres maupun.
Ya, bursa capres meskipun masih jauh dari.
Sendiri ya. Tetapi di bursa capres.
Beliau ada peningkatan. Tetapi yang
Paling signifikan adalah peningkatan.
Elektabilitasnya di bursa cawapres.
Dominan naiknya. Dan itu memang menjadi targetnya.
Demokrat. Ya boleh dikatakan.
Target mungkin juga ya, tetapi.
Bisa juga yang lain. Tetapi kita melihat.
Bahwa ekspektasi publik.
Harapan publik juga terhadap AHY.
Memang beliau diplot di segmen.
Cawapres. Jadi memang belum menjadi.
Capres. Jadi itu kan kita tampung sebagai.
Aspirasi masyarakat yang kita hormati.
Yang kita potret dari lembaga survei.
Yang pertama bahwa Aspirasi atau target Demokrat tadi?
Ya, aspirasi yang tentu akan kita usung.
Karena itu harapan rakyat juga. Kalau kita lihat.
Dari persentase dari hasil.
Survei itu kan terakhir survei.
Yang dilakukan itu elektabilitas AHY.
Untuk menjadi cawapres itu kan sekitar
Persenan. Jadi itu cukup tinggi menurut.
Untuk dipasangkan dengan siapa?
Dengan siapa pun, tapi di bursa cawapres.
Oh, siapa pun ya? Dengan siapa pun.
elektabilitas ahe itu ada dua puluh persenan dengan pak jokowi
Sudah pernah dicoba juga? Sudah pernah kita simulasikan.
Juga dengan beberapa nama, tapi memang menarik.
Sekali ya. Yang paling tinggi dengan siapa?
Kita simulasikan dengan Pak Jokowi dan Prabowo.
Itu memang beda tipis sekali ya, hanya beda 0,5.
Persen waktu itu simulasi kita.
Tapi itu beberapa bulan lalu ya.
Sebelum ini, tapi ini kita dalam waktu dekat juga.
Disimulasikan dengan nama Pak JK ada juga tidak?
Tapi kemungkinan besar survei yang akan datang kita akan.
Dengan nama Anies Baswedan juga?
Ya, ini akan semakin luas kita.
Mensimulasikan karena ini kan mendekati hari.
Apa, bagaimana kita harus menentukan sikap.
Tentu Partai Demokrat ingin mengambil.
Yang sesuai dengan aspirasi masyarakat.
Aspirasi kader karena nantinya yang kita pikirkan.
Itu adalah rakyat dapat apa.
Bukan Pak kami dapat.
Apa, si A dapat apa, si B dapat apa.
Tapi rakyat dapat apa dari pilpres ini?
Itu target besar Partai Demokrat. Jadi tidak.
Sekedar semata-mata mengejar.
Kekuasaan ya. Jadi itu yang kita pikirkan.
Semuanya supaya bagaimana rakyat.
Ini mendapat sesuatu dari pilpres ini.
Itu yang paling besar kita pikirkan. Jadi kalau
Kembali kepada elektabilitas tadi, memang ya signifikan.
Sekali ya. Dan kita analisis juga.
Terhadap perbincangan publik terhadap nama.
Agus Harimurti Yudhoyono.
Cukup tinggi seminggu terakhir ini karena.
Yaitu metodologi marketing.
Politik yang kita lakukan. Tapi pertimbangan apa?
Karena wacananya di internal Demokrat juga.
Sudah ada nama Anies AHY.
Pertimbangan apa kemudian memasang nama
Anies? Karena kalau dilihat dari sisi.
Apa namanya, berasal dari.
Partai politik mana juga tidak menjadi.
Anggota partai politik tertentu. Kalau Pak JK mungkin.
Menjadi politisi senior Golkar yang mungkin.
Saja, mungkin saja ini ya bisa.
Saja membawa gerbong Golkar akhirnya.
Pindah, itu kemungkinan-kemungkinan politik.
Tapi kalau Anies siapa? Kita.
Kita melihat juga.
Posisi Anies Baswedan ini.
Pada Pilkada DKI Jakarta.
Beliau tidak berasal dari partai tertentu.
Tapi ternyata menjadi diusung oleh.
Partai, banyak partai ya, termasuk bagaimana.
Juga manuver Pak JK terhadap.
Anies Baswedan ini kan kita cermati berbagaimana.
Bagi Partai Demokrat Pak Jokowi.
Pak Yusuf Kalla ini adalah.
Jadi sehingga setiap manuvernya.
Pasti akan berdampak sesuatu.
Sehingga kita tidak mau melepaskan manuver manuver.
Itu dari pengamatan kita. Kita lihat.
Bagaimana Pak JK dengan Pak Anies.
Ya, belakangan ini begitu akrabnya.
Kita menilai itu, melihat bahwa ada.
Endorsement khusus dari Pak JK. Jadi mungkin.
Apalagi tadi kami dapat informasi.
Pak Sofian Wanandi menjawab bahwa Pak JK tidak.
Ya, beliau mungkin komunikasi.
Politik yang tidak disampaikan.
Secara lisan, ini loh saya bawa-bawa.
Komunikasi politik yang tidak disampaikan secara lisan ya.
Sehingga kita mempelajari itu semua ya.
Jadi kita menangkap aspirasi kader kita juga.
Muncul ya. Dan Demokrat mau ada.
Beberapa di antara Tentu Partai Demokrat.
Dalam hal ini karena belum menentukan sikap.
Akan ke mana? Tentu akan menampung.
Aspirasi-aspirasi yang timbul dan kita akan.
Melihat, mengevaluasinya, perbincangannya.
di tengah tengah tapi menampung aspirasi itu kan bang ferdinand bukan
Sekedar siapa masuk tuh, oh ditampung.
Siapa masuk pasti kan ada tidak demikian, kita juga.
Punya perhitungan lah, kalkulasi politik apakah.
Seseorang itu punya daya jual. Tapi Anies make sense ya.
Maksudnya masuk pertimbangan. Ya.
Dan kita juga memang melakukan komunikasi politik.
Dengan partai-partai lain, dengan PKS.
Juga ya masuk karena.
Nama Anies Baswedan kan salah satu.
Yang dipertimbangkan oleh PKS juga. Jadi kita.
Melakukan komunikasi politik dengan partai.
Juga melakukan komunikasi politik dengan tokoh.
Pesta demokrasi ini ya ramai lah.
Sehingga rakyat dapat sesuatu.
Ini menarik memang ya Bang Nyarwi, mungkin sekaligus.
Kesimpulan. Kalau misalnya.
Kemudian Pak JK.
Yang merupakan politisi.
Berpengaruh di Partai Golkar.
Sementara kita tahu Golkar posisinya tidak.
Berubah dan ditegaskan lagi oleh Bang Aceh.
Adalah kepada Pak Joko Widodo.
Sementara Pak JK punya.
Kalau benar memang gestur politik yang dibaca.
Itu memang sengaja mengendorse.
Nama lain di luar nama Pak Jokowi.
Untuk berpasangan dengan siapa pun yang sekarang berkembang.
Dengan nama AHY ini menjadi menarik.
Apakah mungkin bisa terjadi?
Bahwa nanti di 2019.
Itu ada nama di luar.
Ya, ini pertanyaan yang
Sulit dijawab kalau tanpa data empiris sebenarnya.
Tapi begini, dalam komunikasi.
Politik itu kan Laswell.

Ada game yang terkenal ya.
Who says what, siapa mengatakan apa.
Kenapa saya dulu pernah berpikir kenapa.
Yang jadi adagium itu.
Siapa mengatakan apa. Jadi politisi.
Itu mengatakan apa? Karena yang menarik.
Sebenarnya apa yang tidak dikatakan?
Nah, itu misteri yang ternyata.
Disimpan oleh Laswell.
Dalam komunikasi politik.
Saya lama berpikir tentang itu dan itu.
Kita belum tahu karena.
Apa yang tidak dikatakan itu bisa jadi karena.
Kondisi yang tidak bisa dikontrol oleh politisi.
Politisi bisa mengontrol banyak hal.
Tapi ada kondisi struktural yang kadang-kadang.
Dirinya sendiri tidak bisa mengontrol, sekalipun ketua.
Partai, kandidat, kadang tidak bisa.
Environment atau perubahan lingkungan politik.
Yang begini, konstelasi juga, arena juga.
Saja itu berubah ke arah sana.
Saya katakan karena memang yang berat.
Di situ ya, terutama begini misalnya.
Tadi saya sampaikan di awal.
Partai di Indonesia kan.
Kita tahu mungkin di banyak survei juga.
Kita baca partai ID kan rendah ya.
Sehingga ketergantungan kepada kandidat.
Atau kepada tokoh itu atau figur itu tinggi.
Nah, figur itu kekuatannya.
Di daya political magnetism tadi.
Daya magnetisme politik ke pasar politiknya.
Dan itu satu.
saya menulis di sasaran dua ribu empat belas
Itu mewarnai konstelasi koalisi.
Kalau dulu bahkan.
Nggak berbarengan ya, Bang Aceh.
Mengaruhi yang disebut.
Tapi nanti kan ini berbarengan.
Karena berbarengan itulah justru sekarang lagi rame rame.
Dimunculkan nama-nama tokoh.
Karena juga kemudian orang sedang memprediksi.
Tapi ini juga medan yang sulit, kenapa?
Karena dimunculkan misalnya hanya dua poros.
Hanya mungkin partai tertentu yang bisa.
Mendapatkan poin lebih besar, partai yang tentu yang lebih kecil.
Ya. Walaupun di situ ada gerombolan.
Atau kumpulan partai-partai.
Jumlah partai yang banyak.
Mendukung satu figur saja.
Makanya itu mungkin ada yang sadar juga ketua umum partai.
Misalnya ada yang nanya, kenapa misalnya elektabilitas rendah?
Tapi tetap patok capres misalnya.
Atau patok cawapres.
Karena juga branding partai itu.
Sekarang juga dilekatkan juga dengan.
Figur ketua umum yang kemudian menjadi.
Leader yang potensial untuk maju di bursa itu.
Nah, ini juga hal.
Yang terus menerus.
Bergerak ya, yang berubah.
Baik, kita lihat nanti seperti apa.
Apakah pertanyaan saya tadi terjawab?
Apakah akan ada.
Nama di luar nama Jokowi dan Prabowo.
Yang disebut sebagai.
Nama alternatif untuk bisa dipilih.
Di 2019 kita lihat bulan Agustus nanti ya.
Itu baru ada data empirisnya. Gitu.
Terima kasih Bang Nyarwi, terima kasih juga Bang Ferdinand.
Bang Aceh telah bergabung malam ini di CNN Indonesia Prime News.